Presiden Joko Widodo melakukan panen raya padi serta ikan hasil mina padi di Boyolali, Jawa Tengah, Sabtu siang.
Produksi padi dengan teknologi modern ini diyakini akan mampu membuat Indonesia mencapai swasembada pangan dalam waktu dekat.
Lokasi panen raya terletak di perbatasan antara Desa Trayu dan Tanjung Sari, Kecamatan Banyudono, Boyolali, Jawa Tengah.
Didampingi oleh Menteri Pertanian dan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Presiden Jokowi menuju persawahan di mana padi jenis Impari 32 siap dipanen.
Presiden menyaksikan panen padi yang dilakukan dengan mesin.
Selain itu, Presiden juga melihat hasil percobaan teknik minapadi.
Di lokasi ini Minapadi menebar dua jenis ikan, yaitu ikan nila dan ikan lele.
Dengan adanya minapadi, diharapkan hasil pendapatan petani akan lebih meningkat.
Lokasi panen di dua desa ini mencapai 100 hektare.
Padi jenis Impari 32 dan 33 ini diklaim mampu meningkatkan produksi pangan nasional sehingga bisa mempercepat swasembada.
Bahkan dari 1 hektare sawah mampu menghasilkan panen hingga 11 ton.
Ingin melihat hasil dari Inpari 3.
Yang biasanya kita rata-rata itu hanya 5, 5,5 ton per hektar.
Ini bisa sampai 10 sampai 11 ton.
Tetapi ini memang baru dicoba untuk 100 hektare.
Presiden juga memastikan bahwa stok beras nasional aman hingga akhir tahun sehingga Indonesia tidak perlu melakukan impor beras.